Siapa bilang usia lanjut bisa menghalangi tubuh untuk tetap aktif?
Salah satu cara menyenangkan untuk tetap bugar adalah dengan mengikuti line dance.
Tak hanya melatih fisik, gerakan tariannya juga disebut bisa mencegah pikun.
Maria, wanita yang berusia 63 tahun ini adalah salah satu dari peserta pelatihan line dance.
Menurutnya, line dance salah satu sarana untuk melatih kekuatan otaknya.
Ini merupakan satu olahraga yang positif ya.
Selain melatih kita punya fokus, kita punya konsentrasi, kita punya daya ingat.
Itu benar-benar membuat kita itu belajar untuk tidak sampai yang jelang ketuaan itu kan pasti menurun.
Dalam berlatih, langkah kaki menjadi kunci untuk melangkah dengan indah.
Saya jadi tertarik untuk ikut mencobanya.
Meskipun gerakan ini berintensitas rendah, ternyata saya cukup kesulitan mengikutinya.
Gerakan ini akan memperkenalkan Anda pada teknik dasar koreografi berbagai jenis tarian.
Seperti salsa, cha-cha, rumba, dan waltz.
Yang disesuaikan oleh jenis musiknya.
Karena di line dance itu lebih fun ya, lebih santai, ya olahraga cantik.
Jadi manfaatnya untuk daya ingat, biar nggak pikun, ya selain dapat juga konsentrasi.
Neurolog Sri Utaminingsih menyatakan orang tua yang aktif menari
Kemungkinan akan memiliki perbaikan fungsi eksekutif, stabilisasi.
Serta memiliki volume otak.
Yang lebih baik. Menarik adalah

Kolaborasi yang mengintegrasikan antara fungsi visual, kognitif, motorik.
Visuospasial, sosial, dan keterlibatan emosi di dalam.
Sehingga kegiatan-kegiatan ini itu mengaktifasi bagian-bagian otak yang bertanggung jawab untuk hal tersebut.

Mentari Detanzil, Edwin Arman, Jakarta.